Sebulan harus bisa jual.
8. Wah, banyak amat, bukannya targetnya 4.
Target sih memang 4, tapi kalau kita bisa jual lebih, bonusnya gede loh.
Nah, berapa coba?
Banyak amat ya.
Diem diem aja, mau main lewat aja lu.
Aku mau jualan keliling dulu, cuy.
Emang kalian berdua mau beli?
Kurang kompak, cuy. Coba sekali lagi.
Akhirnya dua tukang ojek cupu kangen es dawet aku.
CK CK CK cekakak.
Thank you.
suy kalian bantuin aku parkir dulu dong
Cuy, kalian buat.
Bantuin aku parkir dulu dong.
Pak, dua ya.
Jadi sales harus sabar, Mas Ojak.
Kalau yang kita tawarin belum mau.
Besok kita harus coba lagi.
Kalau dia nggak mau lagi?
Kalau dia nggak mau lagi?
Nah, kalau dia nggak mau lagi?
Sampai dia mau.
Kalau kita tawarin terus menerus.
Dia nggak merasa keganggu.
Kuncinya harus sabar dan ramah.
Kalau kita ramah,
Orang gak bakalan kesel kalau kita datengin terus.
Emang Mbak Maya biasa dapat berapa?
Sebulan harus bisa jual 8.
Wah, banyak amat.
Bukannya targetnya 4.
Target sih memang 4.
Tapi kalau kita bisa jual lebih.
10% dari tiap penjualan motor.
Nah, berapa coba?
Banyak amat ya.
Nggak makan siang di rumah.
Ini abang lagi makan di dekat kantor.
Sama teman kantor.
Tadi abang barengan sama.
Ah, palingan habis baterai.
Sebagai sales, komunikasi itu penting.
Jadi kalau bisa.
Handphonenya Mas Ojak.
Jangan sampai habis baterainya.
dia gak peduli
dia mau ke rumah
Ya.
Yang habis baterai yang tadi nelpon.
Oh, kirain punya Mas Ojak.
Sepi banget hari ini.
Nambah lagi cuy.
Sambil nunggu penumpang.
Enggak ah, John.
Saya udah ada janji sama Bu Nur.
Nambah lagi dong.
Sambil nunggu penumpang.
Pesanan. Mak baru aja mau telepon lo. Ada pesanan kue buat lo. Siapa yang ngebantuin? Ya, lo minta tolong.
Bos, saya perhatikan bos senyum-senyum terus.
Maafkan saya, Bos, sudah bertanya. Kagak apa-apa. Lu senang kerja sama gua?
Senang sekali, Bos. Gua juga senang.
Sana beli makan.
ini bukan mimpi
Ternyata bukan mimpi.
Lo lebih suka makan jari, terusin aja.
Assalamualaikum, Bu Nur.
Eh, Potati, ada apa, Pok?
Bu, bisa bicara sebentar?
Saya lagi buru-buru.
Soalnya saya mau besuk saudara saya.
Ada yang lagi sakit.
Kang, jalan, Kang.
Tapi antar Rika ke rumah kakak Ani ya, kakak.
Ya telat, tukang ojek terakhirnya baru aja jalan.
Jalan kaki aja yuk.
Bunga, anaknya Pak Sofian, dosen sosiologi.
Aku John, anaknya bapak aku.
Eh, Pok Tati. Habis belanja apa? Baru mau belanja?